Ya, Timnas Indonesia U23 memastikan lolos ke semifinal SEA Games 2021 cabang olahraga sepak bola setelah menang 3-1 atas Myanmar sore tadi.
Tiga gol kemenangan Indonesia dicetak oleh Egy Maulana Vikri, Witan Sulaiman, dan Marcelino Ferdinand.
Bermain di Stadion Fitri, Indonesia unggul 3-0 di babak pertama. Egy mencetak gol di menit ke-6.
Sementara Witan dan Marcelino menambah gol pada menit ke-10 dan pada menit kedua masa injury time babak pertama.
Gol balasan Myanmar dicetak oleh Win Naing Tun pada menit 66.
Dengan kemenangan ini, Indonesia memastikan tiket ke semifinal mengoleksi 9 poin dari 4 pertandingan.